Kita tiba di penghujung Sapa Indonesia Siang.
Saudara, aksi pencurian sepeda motor terjadi di lingkungan Musola Yayasan Al-Kahfi,
Di Desa Kemiri, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur.
Pemilik sepeda motor adalah salah seorang santriwati yang meninggalkan sepeda motornya.
Di halaman musola untuk mengaji.
Dari rekaman CCTV, pelaku diketahui berjumlah dua orang.
Pencurian terjadi pada pukul 6 lewat 30 menit sore.
Saat lingkungan musola dalam kondisi ramai lalu lalang orang.
Pemilik sepeda motor yang adalah seorang anak yatim.
Bersama pihak pesantren telah melaporkan kejadian ini ke polisi.
Hari anak-anak kalau setelah asar berkumpul untuk acara apa itu.
Kegiatan mengaji rutin, mengaji Al-Quran.
Kemudian jam 5 banyak yang pulang.
Kemudian ada beberapa anak yang mempunyai sepeda motor.